Keinformasi lain, pemanfaatan energi pembangkit listrik tenaga surya atau PLTS atap terus meningkat.
Mulai dari ratusan atap pada 2019, kini instalasi PLTS sudah terpasang pada 4.000 atap rumah.
Penggunaan PLTS mandiri oleh warga ini berkat dukungan pemerintah lewat Permen SDM No 49 tahun 2018.
Tentang penggunaan sistem pembangkit listrik tenaga surya atap.
Tapi sayang, tren penggunaan PLTS atap justru tumbuh di kota-kota besar.
Bukan di wilayah terpencil dan terluar yang warganya belum merdeka menikmati manfaat listrik.
Adi Suroto, pemuda di Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta,
Menggunakan energi panel surya untuk memenuhi kebutuhan listrik sehari-hari di rumahnya.
Untuk mendapatkan listrik dari matahari, dia memanfaatkan aki bekas, beberapa kabel,
Dan satu unit alat kontrol atau inverter.
Untuk di rumahnya ini, Adi menggunakan 4 panel surya yang berukuran 1 meter kali 60 cm.
Yang mampu menghasilkan tenaga 100 watt listrik.
Sebagian warga yang ikut memakai panel surya ini pun mengaku terbantu dan lebih efisien.
Di rumah saya untuk pemasangan panel surya totalnya 2.200.
Untuk pemasangan panel kurang lebih.
totalnya dua dua ratus watt

Untuk pemanfaatan panel surya, saya di rumah ini menggunakan untuk digunakan lampu, itu yang utama.
Yang kedua, kulkas tidak pernah mati.
aquarium sanyo magicom semua semua memakai panel surya
Magicom, semua.

Untuk penghematan saya per bulan kurang lebih.

Dialami Wisnu Nugroho, warga yang tinggal di Tangerang Selatan ini baru 6 bulan menggunakan panel surya.
Kapasitas produksi panel surya yang digunakan Wisnu mencapai
Meski di awal harus merogoh kocek cukup besar untuk install,
PLTS atap miliknya sanggup memenuhi kebutuhan listrik rumahnya.
Tak hanya untuk penerangan, tapi juga untuk penggunaan televisi dan peralatan elektronik lainnya.
Bagi Wisnu, menggunakan panel surya tidak hanya menghemat biaya listrik bulanan.
Namun juga mampu memberikan keuntungan.
Sebagai gambaran ya, sebelum saya pakai panel, biaya listrik saya sebulan rata-rata 2 juta.
Ketika saya pakai panel, ini sudah 6 bulan, jadi memang datanya proven ya.
Dengan memasang PLTS, Wisnu juga bisa mengekspor listrik ke jaringan PLN.
Saya nggak ada yang saya exclude, semua aliran listrik di sini bisa pakai energi yang saya produksi.
Karena ini modelnya yang ekspor import.
Jadi on grid, jadi kita produksi hari itu langsung dipakai pada hari itu juga atau siang hari itu.
Kalau kelebihan bisa diekspor atau istilahnya dijual ke PLN atau nitip di PLN.
Adi dan Wisnu hanya dua kisah dari 4.000 pengguna PLTS di Indonesia.
Kementerian ESDM mencatat pemasangan PLTS atap tumbuh secara signifikan setelah diterbitkan Permen ESDM nomor 49 tahun 2017.
Yang kemudian direvisi.
Lewat Permen ESDM nomor 13 dan 16 tahun 2000.
Melihat data dari Kementerian ESDM, hingga Juni sudah ada 3.919 pengguna PLTS atap.
Tapi di Indonesia, PLTS atap lebih banyak digunakan di Pulau Jawa yang saat ini produksi listriknya tengah oversupply.
Di DKI Jakarta saat ini terdapat 1.156 pengguna PLTS atap.
Sedangkan di Banten ada 2.034 pengguna.
Dan Jawa Barat sebanyak 880 pengguna.
Sementara berdasarkan sektornya, PLTS atap banyak digunakan oleh sektor rumah tangga, 3.208 unit.
Nah, kenapa kok adanya di kota-kota besar?
Ya, karena yang memasang ini kan tadi rumah tangga yang sudah berlistrik.
Dan yang berlistriknya itu kapasitasnya yang relatif lebih tinggi ya. Tidak
Hampir tidak ada rumah tangga yang memasang atau tidak ada barangkali rumah tangga yang memasang.
Yang untuk golongan pelanggan 450 atau 900.
Ini untuk golongan pelanggan yang lebih tinggi.
Karena konsumen itu kalau masang pasti kan ada hitung-hitungan ya.
Nanti berapa tahun bisa balik modalnya gitu.
Berapa bisa menghemat biaya listriknya.
Menurut Dadan, pemasangan PLTS atap justru minim di remote area yang warganya selama ini belum merdeka menikmati manfaat listrik.
Diakui Direktur Eksekutif Masyarakat Energi Terbarukan Indonesia atau METI, Paul Butar-Butar.
Di Kalimantan Timur ada daerah yang tidak terlistriki.
Daerah seperti ini perlu didorong untuk memanfaatkan membangun PLTS komunal. Gitu.
Dan ada yang disampaikan teman yang dari Kalimantan itu, Kalimantan Timur, mengatakan bahkan desanya itu selama ini dia pakai diesel.
Tapi karena memang dia jauh dari
Dari katakanlah perkotaan, walaupun jumlah penduduknya ada 1.000 rumah tangga.
Jadi setiap kali ada masalah dengan diesel genset, ya mereka nggak punya lampu.
Jadi itu mahal bagi mereka.
Jadi ya mau tidak mau masyarakat-masyarakat yang berkumpul yang komunal seperti itu memang perlu didorong untuk bisa membangun PLTS atap, karena itu.
Karena jumlahnya lumayan banyak gitu ya.
Jadi biaya investasinya per penduduk itu jadi lebih murah.
Di tahun ketiga sejak permen tentang penggunaan sistem pembangkit listrik tenaga surya atap dikeluarkan 2018 silam,
Beberapa hal masih perlu dikaji dengan beberapa pihak seperti Kemenko Kemaritiman dan Investasi, Wakil BUMN, dan pihak PLN.
Dua di antaranya skema ekspor impor daya listrik dan kerugian PLN.
Ada kerugian di PLN.
Kita juga ada data misalkan seperti ini nih.
Kalau di rumah tangga, seberapa besar sih listrik yang dia hasilkan itu diekspor ke PLN.
Nah, kalau dari data kami, masyarakat itu, karena umumnya masyarakat kan banyak menggunakan listriknya juga siang dan malam hari ya.
Jadi angka yang diekspor itu dari jumlah listrik yang dihasilkan itu angkanya 14 sampai 28%.
Pemanfaatan energi baru terbarukan sudah menjadi mandat pemerintah guna.
Mewujudkan lingkungan yang lebih bersih untuk masyarakat Indonesia.
Namun, melihat ekspansi penggunaan pemanfaatan energi baru terbarukan terutama PLTS atap, implementasi peta jalan harus dilakukan secara cermat dan tepat.
Sedianya, pemanfaatan PLTS atap tak hanya menguntungkan sekelompok masyarakat yang mampu.
Tapi juga menguntungkan masyarakat yang selama ini belum menikmati energi listrik di tanah air.
Sebab listrik adalah hak setiap masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.